Ini sepasang suami istri di Tasikmalaya, Jawa Barat diduga mempertontonkan hubungan intim kepada sejumlah anak secara langsung di kamar rumah pelaku. Ini sangat tidak patut untuk dicontoh. Ya.
Untuk melihat aksi ini, anak-anak diminta untuk membayar sekitar Rp10.000 atau menyerahkan kopi, rokok, serta mie instan.
Sejumlah tokoh agama dari Kecamatan Kadipaten mendatangi kantor Komisi Perlindungan Anak Indonesia Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Selasa pagi.
Mereka melaporkan pasangan suami istri yang diduga mempertontonkan adegan intim terhadap enam orang anak usia sekolah dasar.
Anak-anak itu diajak melihat adegan hubungan intim suami istri secara langsung di dalam kamar rumah pelaku pada bulan Ramadan lalu.
Selain harus membayar 5 hingga 10 ribu rupiah, sebagian korban juga menyetor rokok, kopi, hingga mie instan.
Tontonkan, bahkan ada yang harus bayar tapi tidak di kantor, ada yang 5.000, ada yang 10.000. Itu pernyataan.
Keterangan dari anak yang namanya si Agung.
ternyata keterangan dari anak

Berdasarkan hasil investigasi terhadap korban, KPAID Tasikmalaya membenarkan jika telah terjadi tindakan menyimpang dari pasangan suami istri ini.
Keenam anak ini bahkan disebut berusaha mempraktekkan adegan mesum yang mereka tonton kepada anak balita berusia 4 tahun.
Efek dari nonton video itu, dari investigasi yang memang apa kami temukan bahwa.
Anak-anak ini kemudian melakukan tindakan asusila kembali kepada anak yang diduga usia 3 tahun, 4 tahun.
Tokoh ulama meminta bantuan hukum dan pemulihan psikis dari KPAID untuk korban. Bang.
Mereka juga menuntut agar pelaku segera diproses hukum.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.